Ketakutan melanda pengunjung yang tengah berlibur di Danau Sipin, Kota Jambi, Minggu sore.
Banyak di antara mereka yang menangis histeris dan lari berhamburan menyelamatkan diri.
Sesaat angin kencang melanda wilayah itu.
Kuatnya angin membuat tali pengikat dermaga terlepas dan hanyut ke tengah danau.
Pengunjung yang kebanyakan para ibu dan anak-anak berusaha menyelamatkan diri.
Mereka dibantu polisi, Pol PP, maupun warga sekitar.
Pengunjung menyeberangi dermaga dengan perahu sebagai jembatannya agar dapat menepi ke daratan.
Kencangnya angin juga membuat pohon pinang yang akan digunakan untuk lomba tumbang nyaris menimpa pengunjung.
Beruntung pohon pinang tertahan dahan di pinggir danau.
Sejumlah perlombaan itu digelar untuk memeriahkan suasana liburan di Danau Sipin.
Panjat pinang datang insiden angin topan ini, badai kan. Nah, jadi tinggal rubuh ini panjat pinangnya. Jadi terpaksa kami tunda dulu lah.
Beruntung tidak ada korban dalam kejadian ini.
Semua pengunjung dapat dievakuasi ke daratan.
Masyarakat itu panik, terutama ibu-ibu.
Kebetulan pula ada anak kita yang disabilitas.
Sementara dermaga tadi diperkirakan mungkin mau hanyut.
Akibat angin kencang, memang luar biasa kencang.
Untuk pengunjung gimana, Bang?
Ada yang terluka atau apa?
Aman terkendali semua, Bang.
Setelah situasi kembali normal, dermaga yang hanyut ditarik kembali dan diikat ke tempatnya semula.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.